Pihak juru bicara Pertamina telah menyebutkan perihal share down yang akan dilakukan perusahaan plat merah ini.
Ini setali tiga uang dengan pernyataan PLT Dirut Pertamina akhir pekan lalu yang menyatakan
Isu penjualan aset hanya salah paham.
Pertamina disebut bukan menjual aset namun melepas hak partisipasi atau participating interest.
Lalu sebenarnya apa yang sedang terjadi di dalam tubuh Pertamina?
Di balik pelepasan hak partisipasi Pertamina akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami pengamat energi sekaligus anggota Komisi 7 DPR RI, Kurtubi. Selamat sore, Pak Kurtubi.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Apa yang Anda lihat sebenarnya di tubuh Pertamina saat ini?
Bahkan ada surat yang beredar viral gitu ya dari Menteri BUMN, kemudian pada saat ditanya Menteri BUMN bahkan mengatakan.
Oh, lupa tentang surat itu.
Kemudian ada statement statement tambahan lah dari pihak Pertamina sendiri bahwa ini namanya tidak menjual aset.
Namun pelepasan partisipasi di sejumlah.
Lokasi, apa yang Anda lihat sebenarnya?
Saya pikir langkah Pertamina ini boleh dibilang keterpaksaan, quote unquote ya.
Karena memang beban yang cukup besar dikarenakan impor.
Kebutuhan impor minyak mentah maupun BBM yang sudah jadi yang amat sangat besar.
Minyak mentah yang kita impor mungkin sekitar separuh dari kebutuhan.
Demikian juga BBM yang diimpor separuh dari kebutuhan karena kilang minyak kita tidak mencukupi.
Ini Pertamina harus itu lakukan untuk memenuhi kebutuhan BBM dalam negeri.
Itu tambah berat karena harga minyak meningkat.
Belum lagi subsidi yang harus ditambal oleh Pertamina sendiri gitu ya untuk per liternya dari tiap harga BBM subsidi.
Iya, ini karena sistem di bawah Undang-Undang Migas.
Yang menempatkan Pertamina menjadi PT Persero.
Hulu dia tidak tangani.
Menyebabkan kesulitan keuangan.
Jadi kebijakan subsidi BBM kita sejak dulu itu.
Itu cocok kalau Pertamina itu sebagai pemegang kebijakan perminyakan nasional.
Baik hulu maupun hilir.
Sehingga kalaulah ada subsidi BBM.
Atau di cross subsidi dengan.
Sektor hulu dia akan ada banyak peluang untuk.

Akan diambil Pertamina ini adalah untuk menutupi kerugian.
Seperti itu karena menanggung beban subsidi yang sangat besar saat ini.
Ya mestinya berapapun jumlah subsidi itu dijamin negara.
Harus full gitu, negara yang membayarkan subsidi itu.
Betul, jadi negara yang mengambil kebijakan untuk menerapkan kebijakan subsidi BBM.
Dengan tidak menaikkan harga pada saat harga minyak dunia naik.
Kebijakan pemerintah ini sangat masuk akal.
Walaupun akhirnya nanti bebannya ke Pertamina.
Akhirnya melepas sejumlah aset yang itu tidak.
Iya, mestinya tidak begitu.
Kalau sistem yang benar ya.
Yang benar adalah?
Yang benar adalah mestinya Pertamina oleh negara diberikan kendali.
Dalam rangka tata kelola migas hulu hilir.
Ini sekarang enggak.
Tidak menurut Anda Pertamina sampai punya hak seperti itu?
Tidak sampai menentukan harga lah paling tidak yang subsidi gitu.
Harga subsidi kewenangan pemerintah. Oke.
Itu pemerintah mengatakan premium solar tidak boleh naik. Oke.
Padahal harga minyak dunia naik.
Nah, ini menyebabkan ada kerugian.
Quote unquote rugi di situ.
Kerugian disebabkan karena kebijakan pemerintah.
Mestinya pemerintah atau negara mengganti kerugian itu.
Dari APBN tentunya.
Apakah bisa seperti itu untuk.
Nah, itu dia.
Nah, inilah kata kuncinya.
Bahwa kondisi perminyakan kita sekarang tidak seperti katakanlah 15-20 tahun yang lalu.
Dulu kita produksi minyak tinggi.
Kilang BBM cukuplah untuk kebutuhan BBM dalam negeri.
Sehingga tidak khawatir kita kalau harga minyak dunia naik.
Harga BBM dalam negeri tetap rendah.
Oke, jadi langkah-langkah yang akan diambil Pertamina.
Kemudian juga ada surat dari.
Menteri BUMN Rini Sumarno ini sebenarnya langkah yang sudah cukup tepat.
Dari sisi perseroan gitu.
Untuk melepas sejumlah aset ataupun share down.
Tepat karena situasi Pertamina tidak seperti dulu lagi.
Dia PT Persero sekarang.
Jadi dia harus berpikir.
Berpikir untuk bisa memperoleh keuntungan.
Tetapi kalau ada tugas negara untuk menjual BBM di bawah harga keekonomian.
Atau tugas BBM satu harga, ini tugas negara.
Kalau kerugian di situ negara yang harus ganti.
Oke, kita lihat ini surat dari Menteri BUMN yang sudah viral.
Dan juga sebenarnya sudah muncul di beberapa situs berita online.
Terkait dengan rencana rencana ataupun juga aksi korporasi dari Pertamina.
Yang ditandatangani oleh Menteri BUMN Rini Sumarno.
Walaupun pada saat ditanya wartawan, Ibu Rini langsung lupa gitu terkait dengan surat ini.
Kita lihat yang pertama adalah poinnya ada share down untuk aset-aset hulu selektif.
Kemudian juga ada spin off bisnis untuk Cilacap.
Dan juga Balikpapan.
Kemudian juga ada investasi tambahan dalam rangka memperluas jaringan.
Untuk menjual BBM umum dengan harga keekonomian.
Dan juga peninjauan ulang kebijakan perusahaan yang dapat berdampak keuangan secara signifikan.
Dengan tidak mengurangi esensi dari tujuan awal.
Kalau memang tujuan dari aksi korporasi ini adalah untuk paling tidak menutupi kerugian.
Yang dialami Pertamina karena menutupi besarnya subsidi.
Apakah langkah langkah ini tidak terlalu memakan waktu gitu Pak Kurtubi?
Karena kan share down aset.
Harus mencari investor terlebih dahulu, siapa yang tertarik.
Sementara kalau dari neraca keuangan 2018 ini harus segera ditangani oleh Pertamina.
Nah, itu langkah yang tepat.
Dengan situasi tata kelola seperti saat sekarang.
Contohnya, di sektor hulu ada aset katakan Blok Mahakam yang baru mereka terima dari Total. Ya.
Ini biasa kalau dia kekurangan dana.
Cari investor lain sebagai partner bisnis.
Tetapi bukan sebagai majority.
Atau bukan pemegang saham.
Jadi bukan pemegang saham.
Jadi tetap operatornya Pertamina di situ.
Ya, ini jangan salah paham.
Tidak dijual itu Blok Mahakam.
Karena ini kekurangan dana.
Dan ada investor mau masuk sebagai participating interest.
Oke, tapi kalau dilihat dari untung-untungannya dengan adanya participating interest yang dijual oleh perusahaan lain.
Apakah juga tidak nantinya ujungnya akan mengurangi pendapatan Pertamina juga dong? Iya, mengurangi.
Tapi kan dia sekarang dapat uang.
Karena yang dibutuhkan adalah tahun ini gitu.
Untuk menutupi sampai 2019 janjinya tidak akan naik BBM gitu ya.
Jadi biaya impor minyak.
Terus apa namanya?
Itu hal yang biasa juga.
Ada investor katakanlah Saudi Aramco.
Masuk ke mana Kilang Cilacap.
Tapi langkah ini kan tidak mudah gitu loh Pak Kurtubi untuk mendapatkan investor yang tertarik.
Sudah ada kok.
Kemudian juga masuk di tahun 2018 ini gitu loh.
Pengalaman Anda sendiri pada saat di Pertamina, apakah begitu mudahnya gitu untuk mendapatkan misalnya
Kalau dulu lebih gampang lain.
Karena dulu Pertamina yang berkuasa hulu hilir.
Gampang sekali dulu.
Nah, sekarang dia ingin meningkatkan kapasitas kilang.
Itu rencana bagus.
Untuk mengurangi impor BBM.
Tetapi kan biaya besar.
Biaya besar ini ada investor yang mau, Saudi Aramco katakan begitu.
Karena dia yang nanti crude oil dia yang mau diolah di situ.
Nah, ini partner yang sangat bagus.
Lalu Kilang Cilacap di treatment sebagai anak perusahaan.
Kalau anak perusahaan boleh-boleh saja investor atau partner asing masuk.
Makanya dia di spin off.
Ini baik kilang Balikpapan maupun kilang Cilacap yang kapasitasnya ditingkatkan.
Itu tujuannya untuk mengurangi impor BBM yang sekarang begitu besar.
Ini kan butuh proses peningkatan kapasitas.
Itu dia yang saya tanyakan adalah karena kan saat ini yang ditakutkan oleh Pertamina adalah beban yang harus ditutup dari subsidi per liternya.
Yang diberikan pemerintahnya Rp500.
Nah, kalau soal
Data yang saya dapatkan itu bahkan Pertamina ini sudah menutupi subsidi per liter premium itu sampai hampir Rp2.000.
Dalam hal premium memang Pertamina rugi dengan harga minyak yang sekarang naik ya.
Sebelumnya waktu harga minyak mentah 40-an dolar, jual premium untung banget Pertamina.
Ya, sekarang naik.
Jadi tidak masalah lah laba turun sedikit tahun ini gitu?
Ya, tidak masalah.
Tidak masalah, tapi.
Walaupun nanti setoran ke negaranya juga.
Sangat jauh dan pemerintah juga nggak boleh nanti tiba-tiba kenapa setoran dari Pertamina turun, karena kan juga akhirnya ujung-ujungnya. Begini.
Premium maupun solar kita naikkan.
Bebannya akhirnya semakin besar gitu.
Bisa, tetapi ini kebutuhan hidup menguasai orang banyak kalau harga naik.
Inflasi langsung melejit.
Kalau inflasi melejit, jumlah orang miskin akan bertambah.
Sehingga laba Pertamina dikorbankan lah gitu, tidak masalah gitu ya.
Ya, jadi dalam hal ini Pertamina sebagai perusahaan negara.
Membantu pemerintah lah, katakan begitu.
Untuk tidak menaikkan harga BBM yang dibutuhkan rakyat.
Membantu dengan menutupi subsidi itu gitu ya, menalangi lah ya.
Apa namanya, untuk solar kita di DPR setuju yang tadinya dikasih 500 sekarang ditambah 2000.
Jadi kan untuk solar ya.
Nah, kalau untuk premium memang ada di situ apa namanya quote unquote kerugian Pertamina.
Jadi tidak masalah rugi di situ ya, tapi nanti kan dividen atau apa yang di store ke negara bisa dikurangin dari situ.
Bahkan kita dengar Menko Perekonomian juga akan mengalokasikan.
Mungkin dana dari tambahan penerimaan migas.
Karena ini kan harga minyak mentah naik.
Kita ada mengekspor sedikit minyak mentah.
Ya walaupun beban impor masih jauh lebih banyak kan Pak Kurtubi? Penerimaan juga naik.
Oh ya, impor jauh lebih banyak betul.
Jauh lebih banyak impor.
Nah, untuk menolong Pertamina dalam situasi yang emergensi ini.
Kita juga mengharap agar subsidi ini bisa diberikan lebih banyak ke Pertamina.
Dari mana uang subsidinya?
Dari tambahan keuntungan karena kita ada sedikit menjual minyak dan gas ke luar negeri.
Nah, di situ ada tambahan penerimaan.
Nah, dari situ bisa dialokasikan.
Ini yang jangka pendek.
Tapi soal kilang Balikpapan sama Cilacap itu jangka panjang.
Ya, jangka panjang manfaatnya, bukan sekarang.
Walaupun kalau kita lihat dari direksi Pertamina ini April lalu bahkan di depan DPR gitu mengatakan bahwa.
Secara belak-belakan ini sudah rugi 5,5 triliun rupiah untuk distribusi premium dan solar.
Sepanjang hanya Januari hingga Februari saja.
Dua bulan di tahun 2018.
Berapa potensi kerugian Pertamina dengan potensi tidak akan naiknya harga jual BBM subsidi? Bisa
Sampai 40 triliun.
Sampai akhir tahun bisa 40 triliun.
Ya itu penyebab.

Mengimpor BBM sama minyak mentah.
Sehingga kerugian potensi yang sampai Anda katakan 40 triliun rupiah itu.
Bisa didapatkan dari share down ini paling tidak gitu.
Dari penjualan dan juga pengurangan hak partisipasi ini.
Kalau quote unquote kerugian Pertamina dari subsidi itu mestinya ditombokin dari APBN.
Sebab ini tanggung jawab negara.
Oke, berarti tidak bisa dikatakan bahwa penutupan dari kerugian laba Pertamina tahun ini.
Itu yang aset-aset ini bukan gitu.
Ini adalah jangka panjang.
Jadi aset katakanlah.
Sama Girang Cilacap.
Ada pihak investor lain.
Partner yang mau ikut invest di sini.
Kita buka pintu.
Jadi manfaatnya jangka panjang. Walaupun
Walaupun uangnya nanti tidak akan masuk ke kas yang dikatakan pendapatan 2018 seperti itu.
Sehingga untuk menutupi potensi kerugian yang sangat besar Anda katakan bahkan sampai 40 triliun rupiah tahun ini.
Tidak bisa ditutupi dari peningkatan produksi akibat kenaikan kapasitas.
Sebab kilang yang dua mau ditingkat kapasitasnya nanti manfaatnya tambahan produksinya nanti, tidak sekarang.
Nah, satu-satunya cara untuk menolong Pertamina karena beban subsidi yang besar ini.
Negara harus membayar ke Pertamina.
Pertanyaannya, negara mau tidak membayar untuk
Masalahnya ini APBNP kan tidak ada.
Mestinya di APN.
Dibicarakan di Komisi 7.
Ya kita mengerti masalahnya, kalau memang begitu kita minta subsidinya lebih besar.
Ya, mungkin untuk solar tidak hanya 2.000, mungkin 3.000.
Premium mungkin 2 ribuan misalnya seperti itu.
Nah, ini kan kantong kiri, kantong kanan.
Perusahaan negara Pertamina itu.
Oke, sehingga kembali saya tegaskan bahwa apa yang aksi korporasi yang akan diambil Pertamina terkait dengan share down, spin off, dan juga investasi tambahan peninjauan ini bukan untuk
Menutupi potensi kerugian Pertamina.
bukan itu bisa di cakap panggil
Menutupi ataupun menomboki subsidi.
Bersubsidi Pertamina seperti premium dan juga solar, bukan itu ya?
Bukan. Jadi kalau subsidi yang besar disebabkan karena impor yang luar biasa besar.
Harga di dalam negeri tidak boleh naik.
itu keputusan negara
Tapi apakah timingnya tepat saat ini di saat kerugian Pertamina potensinya besar, kemudian juga akhirnya.
Maksudnya tidak menaikkan harga apakah tepat?
Terkait dengan aksi korporasi yang dilakukan saat ini.
Tepat karena dia butuh dana besar ya untuk pengembangan kilang-kilang, dua kilang tadi itu.
Ini memang membutuhkan dana dari pihak lain untuk bisa ikut.
Berapa besar potensinya Pak Kurtubi, tahu tidak?
Nilai investasi yang akan dilakukan oleh sejumlah investor yang tertarik ini.
ada yang katakan salah satunya adalah
Oh, ratusan triliun.
Jadi kilang Cilacap kapasitasnya ditingkatkan menjadi 350 ribu barrel per hari.
Kalau tidak salah, Balikpapan menjadi 260 ribu barrel per hari.
Ini kedua-duanya kalau dalam dolar mungkin bisa sampai 10 miliar dolar.
Kalau misalnya memang bagus untuk Pertamina, kenapa pertanyaan saya Menteri BUMN mengatakan lupa dengan surat ini sendiri? Gitu?
Jadi ini tidak ada yang perlu disembunyikan.
Lebih baik transparan.
Jelaskan kepada rakyat.
Bahwa produksi crude kita amat sangat rendah.
Produksi BBM kita amat sangat rendah.
Jadi sementara konsumsi meningkat, tidak ada jalan.
Sehingga persepsi masyarakat terkait dengan oh penjualan aset ini kan untuk menutupi anjloknya laba Pertamina.
Karena potensi kerugian menutupi subsidi dari pemerintah yang sangat kurang jika dibandingkan dengan harga minyak saat ini tidak benar gitu ya.
Ya, jadi begini.
Pengembangan kilang kapasitasnya ataupun Blok Mahakam sisi hulu itu tidak terkait langsung hari ini dengan apa namanya subsidi.
Subsidi ini terkait kemampuan impor Pertamina karena harga minyak dunia yang meningkat, ya, sehingga dia kehabisan dana lah katakan begitu.
Nah, Kilang Cilacap.
Sudah ada anunya dengan Saudi Aramco misalnya untuk peningkatan kapasitas.
Oke, sehingga solusi untuk yang potensi kerugian Pertamina ini mau tidak mau adalah dari subsidi APBN gitu ya.
APBN harus paling tidak menalangi berapa nanti.
Yang Anda katakan bahwa potensinya 40 triliun rupiah gitu.
Sekitar itu ya, apalagi ditambah dengan LPG 3 kilo, tidak boleh naik.
Kalau LPG 3 kilo dinaikkan ke rakyat banyak.
Dan orang miskin akan bertambah. Terus BBM satu harga. Itu kewajiban negara dalam rangka memenuhi BBM rakyat.
Yang menguasai hajat hidup orang banyak. Cuma kondisi kita sekarang tidak seperti dulu.
Oke, pokoknya.
Produksi yang sangat rendah ini ada harganya.
Kalau kita ingin Pertamina tidak lagi membayar subsidi atau tidak lagi negara membayar subsidi, naikkan harga.
Mau tidak mau ya.
Harus naikkan harga ini.
Ya, itu kalau mau.
Mungkin menurut Anda sampai 2019 harga tidak akan dinaikkan?
Kemungkinan bisa. Coba begini, kalau katakanlah DPR 10 praksi berpendapat yang sama bahwa kondisi objektif kita seperti ini.
Mungkin tidak 10 fraksi itu akan mengatakan bahwa.
Itu dia.
Ada pihak tetangga yang mungkin memanfaatkan kalau harga BBM naik, wah langsung ditembak presiden.
Ini kebijakan menyengsarakan rakyat.
ya kan nah itu dia jadi ini memang terkait dengan politik

Juga akhirnya menyengsarakan Pertamina dan juga akhirnya menyengsarakan APBN gitu ya.
Jadi harus dijelaskan, mestinya saya sarankan ke pemerintah harus dijelaskan secara transparan kondisi industri migas kita sekarang.
Yang jauh dari kebutuhan minyak mentah maupun BBM-nya.
Itu harus dijelaskan itu.
Oke, sehingga pokoknya saat ini yang surat sedang beredar, aksi korporasi akan dilakukan Pertamina ini adalah bukan untuk menutupi, namun ini untuk jangka panjang.
untuk jangka panjang
Namun masih ada masalah lain adalah potensi kerugian Pertamina itu karena subsidi.
Ada pasti sepanjang harga BBM terutama solar sama premium tidak dinaikkan harganya.
Sepanjang itu Pertamina harus nombok.
Menurut pendapat saya, berapapun kerugian dari menjual BBM premium maupun solar, negara yang harus bayar.
Ya. Baik, terima
Ya, terima kasih.
Ini hanya operator.
Terima kasih Pak Kurtubi, pengamat energi sekaligus anggota Komisi 7 DPR sudah bergabung.